Layanan internet saat perayaan Nyepi di Bali dipastikan bakal dihentikan sementara.
Tidak hanya internet, anjungan tunai mandiri di seluruh Bali juga bakal dimatikan.
Anjungan tunai mandiri atau ATM sebagian besar akan dimatikan pada hari Rabu 6 Maret 2019.
Mulai pukul 12 WITA dan aktif kembali Jumat 8 Maret 2019 pukul 7 WITA.
Tidak hanya ATM, mesin Electronic Data Capture atau EDC di seluruh Bali juga akan dimatikan.
Selama perayaan Nyepi berlangsung.
Sehingga seluruh transaksi pada malam Nyepi akan menggunakan uang tunai.
Adapun penghentian layanan internet akan dimulai kembali pada hari Kamis 7 Maret 2019.
Mulai pukul 6 WITA hingga hari Jumat 8 Maret 2019 pukul 6 WITA.
Hal ini dilakukan guna mendukung kehusyukan para umat Hindu di Bali untuk beribadah.
Sejarah mencatat, seorang pangeran dari kerajaan Gel-Gel Klungkung dikirim ke desa Sukawati.
Untuk membangun istana kerajaan.
Dan sudah ada koresponden.
CNN Indonesia Miftah Faril di Desa Adat Tuban, Kabupaten Badung, Bali.
Miftah, selamat sore. Bagaimana perkembangan terkait persiapan Nyepi di Bali?
Karena kabarnya ATM dan internet ini akan dimatikan 24 jam saat Nyepi.
Ya, Frida, sejauh ini memang untuk warga Bali, terutama umat Hindu,
Memang sudah terbiasa dengan pola baik pengamanan maupun apa pun kebijakan dari pemerintah.
Baik swasta yang ada di Bali, baik perbankan maupun pelayanan umum.
Sudah terbiasa dengan ditutupnya.
Mereka ketika masuki puncak Hari Raya Nyepi.
Yang jelas tadi dari pantauan saya di beberapa tempat.
Misalnya di Denpasar dan juga di Kabupaten Badung ini.
Mereka sudah mengantisipasi, misalnya mereka berbelanja lebih sedikit.
Dibandingkan hari-hari sebelumnya ketika mereka akan menghadapi prosesi Nyepi pada besok hari.
Dan kemudian juga untuk transaksi, Frida.
Memang beberapa bank akan melakukan penonaktifan ATM mereka.
Dan ini setiap bank memang memiliki jam penonaktifan yang berbeda.
Namun ada beberapa bank yang memang mengaktifkan ATM-nya meskipun di hari Nyepi.
Untuk mengantisipasi kalau kemudian ada kondisi darurat.
Ada beberapa titik, kalau tidak saya sebut ada 5 sampai 6 titik.
Di mana ATM masih bisa berfungsi.
Itu pun dengan sangat terbatas dan tentu saja mereka menyasar bukan warga umat Hindu Bali.
Yang memang berkonsentrasi untuk merayakan Catur Brata Penyepian.
Sehingga ATM ATM yang masih aktif ini dimanfaatkan oleh para wisatawan.
Atau siapa pun warga non umat Hindu yang memang sangat membutuhkan sekali dana.
Sehingga beberapa ATM memang masih diaktifkan.
Namun secara keseluruhan hampir semua ATM layanan perbankan.
Dan pelayanan pemerintah ditutup untuk sementara sampai batas waktu atau 24 jam.
Setelah prosesi Nyepi bisa dibuka kembali setelahnya.
Dan bagaimana dengan tanggapan warga di Bali?
Termasuk juga tentunya para wisatawan yang akan berada di Bali saat perayaan Nyepi besok.
Ya, Frida, memang ada khawatiran kalau kemudian Hari Raya Nyepi satu hari.
Kembali breakdown, istilahnya ditutup total seluruh fasilitas, seluruh layanan.
Akan mengganggu aktivitas perekonomian di Bali.
Namun ternyata dari data 2017, Frida, putaran uang atau transaksi.
Bahkan sebelum Hari Raya Nyepi, satu hari sebelum Hari Raya Nyepi di 2018 mencapai 2,4 triliun.
Artinya meskipun satu hari Bali tidak ada aktivitas perekonomian.
Tidak ada aktivitas pariwisata, putaran ekonomi di Bali masih bisa berjalan.
Baik sebelum Nyepi maupun nanti sesudah Nyepi.
Anda bisa melihat misalnya ada berbagai macam.
Kreativitas warga Bali, misalnya Anda bisa melihat di jalan utama Desa Pakraman Tuban ini.
Menjadi galeri seni, yaitu tempat dipajangnya ogoh-ogoh yang jumlahnya sekitar.
Dan ini menjadi daya tarik tersendiri bagi wisatawan yang menginap di beberapa hotel.
Yang ada di sekitar jalan ini.
Artinya masyarakat Bali sudah mengantisipasi lumpuhnya Bali dalam satu hari ini.
Dengan kreasi yang mereka ciptakan dengan akulturasi antara budaya dan ritual.
Yang ada sebelum puncak Hari Raya Nyepi.
Anda bisa melihat ini bukan hanya sekedar ogoh-ogoh, tapi juga ada partisipasi yang diharapkan.
Dari warga di Pakraman Tuban ini dengan memberikan kesempatan bagi semua turis.
Yang melihat ini untuk berpartisipasi memilih mana ogoh-ogoh yang terbaik.
Sehingga ada sedikit edukasi yang bisa diberikan dari warga di sini.
Untuk mengedukasi para turis bagaimana kemudian tradisi ini bisa dimonetize, Frida.
Dengan cara yang cukup kreatif ketika mereka melibatkan.
Para turis ini untuk berpartisipasi dalam tradisi yang mereka lakukan.
Bukan hanya soal religi atau bukan hanya soal ritus.
Tapi juga soal bagaimana kemudian menciptakan ekonomi baru.
Di saat Bali besok akan lumpuh dalam satu hari total.
Dan Frida, yang menarik adalah Frida, suasana Nyepi ini saya beberapa kali bertemu dengan turis.
Mereka memang sengaja datang ke Bali untuk menikmati bagaimana Bali dalam satu tahun penuh.
Bali gemerlap dengan lampu, gemerlap dengan hiburan.
Kemudian dalam satu hari benar-benar senyap, benar-benar tidak ada suara.
Tidak ada, hanya ada kesunyian.
Dan yang ditunggu Frida sebenarnya oleh para turis yang sengaja datang.
Ketika momen Nyepi ini adalah nanti malam atau malam ketika Nyepi berlangsung.
Mereka akan melihat bagaimana langit di Bali yang di daratannya gelap begitu saja.
Dan ketika mereka memandang langit,
mereka akan melihat menurut bahasa para turis di sini adalah sungai bintang
anda bisa membayangkan di malam nyepi ini ada sungai bintang dan terdiri dari berkelitik berkelitik

Nyepi nanti akan ada banyak sekali turis yang akan berada di rooftop di hotel-hotel untuk melihat langsung bagaimana langit di Bali ini dipenuhi dengan.
Mereka menyebutnya sebagai sungai bintang yang terpampang sepanjang mata mereka melihat, sepanjang mata mereka menyaksikan langit.
Mereka bisa menyaksikan dan ini hanya satu tahun, hanya sekali dalam satu tahun di Bali, dan menurut mereka ini pengalaman yang luar biasa.
Baik pengalaman spiritual maupun juga pengalaman turisme yang menurut mereka berbeda dengan Bali pada umumnya ketika Bali tidak dalam kondisi Nyepi.
Baik, Miftah Faril melaporkan langsung dari Tuban, Kabupaten Badung di Bali.